Sebanyak 90.
Tiga jemaah umroh yang awalnya akan diberangkatkan ke Tanah Suci Mekah.
Pada hari Rabu 5 April 2023 lalu.
Akhirnya kembali ke kampung halamannya di Kabupaten Lombok Tengah.
Nusa Tenggara Barat Minggu sore melalui Bandara Internasional Lombok.
Perasaan sedih dan kecewa nampak dari raut wajah jemaah.
Yang selama 4 hari tidak ada kepastian keberangkatannya.
Diketahui mereka 4 hari menunggu keberangkatan di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Jakarta.
Akhirnya, seluruh jemaah yang tiba diangkut menggunakan bus.
Sementara koper dan tas yang mereka bawa diangkut menggunakan truk.
Biaya sendiri bang, beli tiket sendiri dari sini ke Jakarta.
Sampai Jakarta baru kita tahu tertipu itu sekitar jam 4.
Sudah full semua ya, sudah.
Calon jemaah umroh ini pada hari Rabu 5 Februari lalu.
Berangkat dari Bandara Internasional Lombok.
Lalu menuju Bandara Internasional Soekarno-Hatta dengan biaya sendiri.
Setibanya di Jakarta, diketahui baru 45 orang jemaah umroh yang telah memiliki visa.
Namun mereka semua tidak bisa berangkat karena pihak travel belum membelikan mereka tiket menuju Mekah.
Kalau bisa yang 45, saya sendiri yang cetak.
Berarti yang 45 orang ini sebenarnya udah bisa berangkat.
Tidak bisa karena tiket belum ada.
Sampai saat ini tiket belum kita dibelikan.
Kemarin dia bilang 40, cuma keberangkatan.
Untuk balik lagi ke Jeddah, Jakarta, tidak ada tiket.
Apa sih janji travel sebenarnya dari awal gitu?
Dari awal kan dia sudah janji dari sini bahwa tiket Jakarta Jeddah, Jeddah Jakarta sudah disiapkan.
Tahu-tahu ya kenyataannya kayak.
Hingga berita ini dibuat, pihak travel yang memberangkatkan jemaah umroh tersebut belum bisa dikonfirmasi.
Dikutip dari detik.com, hingga saat ini pihak Kemenag Provinsi Nusa Tenggara Barat.
Masih terus berkoordinasi dengan pihak travel dan memastikan akan keberangkatan jemaah umroh.
yang terlantar tersebut.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.